Aku mendengar suara orang yang telah menabrak mobil aku.
Menyebut-nyebut nama Prabu Wijaya.
Ya, berhasil Pak Prabu Wijaya.
Tenang, Pak. Mereka nggak akan bisa pernah mengganggu calon istri Bapak lagi.
Kenapa Mas Wisnu baru bilang sekarang? Kenapa?
Kenapa nggak dari dulu Mas bilang ke aku?
Mas Wisnu itu udah biarin aku menikah sama Mas Prabu, Mas.
Aku sedih karena ingat sama ayah, Bu.
Aku ke kamar ya, mau ganti.
Aku ngerasa hianatin ibu dengan nyembunyiin semua ini.
Tapi kenapa?
kenapa aku juga gak tegang ngebayangin kalau pak prabu sendiri harus di penjara
Semoga keputusanku.
Menceritakan semua soal Arman ke Utari nggak salah.
Mudah-mudahan Utari menepati janjinya nggak membocorkan soal itu.
Aku nggak mau semuanya terbongkar sekarang.
Dan kalau semuanya terbongkar.
Bisa-bisa terbongkar juga kalau alasan aku menitipkan Arman di tempat Surti adalah untuk menjaga Putri Ihsan.
Lalu pasti akan terbongkar juga bahwa akulah yang menukar bayi itu.
Harus bagaimana?
Apa aku masih sanggup hidup bersama dengan Mas Prabu?
Kenyataan itu terlalu pahit aku terima.
Rasanya aku nggak percaya.
Mas.
Kamu lagi ada masalah.
Kamu duduk sendiri menangis.
Kalau kamu lagi keadaannya baik-baik aja.
Mas Prabu, Mas.
Aku baru saja melihat bukti.
Kalau ternyata laki-laki yang selama ini aku nikahi.
Gak seperti yang aku kira.
Ternyata banyak yang aku nggak tahu tentang Mas Prabu, Mas.
Akhirnya kamu sadar juga, Aini.
Kenapa baru sadar sekarang?
Bukannya dari dulu?
Sebelum semuanya terlanjur.
Hanya yang udah terlanjur, Mas.
Apa yang Mas Wisnu tahu tentang Mas Prabu?
Saking bencinya aku sama si Prabu.
Seandainya saja dulu kamu memilih Iksan.

tunggu mas tunggu

Mas Wisnu.

tapi aku gak tahu
Apa sih maksud perkataan Mas tadi? Apa maksudnya semuanya udah terlambat? Aku baru sadar sekarang, apa maksudnya, Mas? Apa yang Mas Wisnu tahu tentang Mas Prabu tapi aku nggak tahu? Aku tahu pasti ada yang Mas sembunyikan dari aku.
Mungkin aku kasih tahu aja semuanya sama Aini.
Kenapa waktu itu Iksan tidak datang saat dia janji mau menjemput Aini di hari pernikahan Aini dengan Prabu?
Ini kan belum tahu peristiwa yang sebenarnya.
Ini bisa jadi kesempatanku menghancurkan keluarga mereka.
Prabu sangat cinta sama Aini.
Kalau Aini tahu semuanya.
Lalu meninggalkan dia.
Prabu pasti hancur.
Dia pasti berantakan.

Aja dong bilang sama aku, Mas.
Kamu mau tahu kenapa?
Kamu mau tahu apa yang kamu nggak tahu?
Iya, aku mau tahu.
Dengarkan aku baik-baik.
Kamu mau tahu siapa?
Siapa yang sudah membuat aku dan Iksan akhirnya tidak jadi datang?
Waktu menjemput kamu di hari pernikahan kamu sama Pradi.
Semua ini ulah Prabu Wijaya.
Kamu janjian. Dan aku mendengar sendiri dengan telingaku sendiri.
Aku mendengar suara orang yang telah menabrak mobil aku.
Menyebut-nyebut nama Prabu Wijaya.
Ya, berhasil Pak Prabu Wijaya.
Mereka nggak akan bisa pernah mengganggu calon istri Bapak lagi.
Kenapa Mas Wisnu baru bilang sekarang? Kenapa? Kenapa nggak dari dulu Mas bilang ke aku? Mas Wisnu itu udah

Aku dan Iksan nggak sadar berhari-hari di rumah sakit.
Aku nggak tahu berapa hari aku terbaring di sana ini.
Dan ketika aku dan Iksan sadar.
Kamu sudah menikah dengan bajingan itu.
Tapi apa bedanya?
Toh kamu tetap kembali dan akhirnya menikah sama Prabu Wijaya.
Bahkan kamu sama sekali tidak mau menunggu Iksan.
Aku nggak mau nunggu Mas Ihsan. Aku pengen.
aku mau menunggu mas iksan
Ini sudah.
Yang sudah terjadi.
Sudah terjadi.
Tapi sekarang kamu harus lebih berpikir.
Karena sekarang kamu sudah tahu semuanya.
akhir akhir seperti apa yang sudah kamu nikahi
Kok tadi tahu-tahu pergi?
Jawab aku, Mas. Jawab.
Yang jujur.

Mencelakakan Mas Wisnu dan Mas Ihsan di hari pernikahan kita.
Siapa yang mengatakan semua itu?
Jangan kamu terima informasi sembarangan, Aini.
Saya tidak pernah melakukan hal itu.
Dia dengar waktu kecelakaan orang suruhan Mas yang bilang kayak gitu.

Si Wisnu benar-benar mau ngajak perang sama saya.
Kamu percaya sama dia?
Kamu percaya sama kata-kata si pincang itu?
Itu semua fitnah ini.
Kamu tahu Wisnu itu selalu dendam sama saya ini.
Dia itu cuma mau menghancurkan kita.
Apa ini fitnah, Mas?
Apa ini fitnah?
Apa ini fitnah juga?
Jawab aku, Mas.
Tadi Mas tanya kan, kenapa aku menghindari Mas?
Kenapa Ake tadi pergi?
Semuanya karena ini, Mas.
Ini juga fitnah dia.
Ini fitnah, Mas bilang.
Dia ngomong dari mulutnya dia sendiri.
Menyebut nama Mas.
Ini Erlangga kan, Mas?
Dia itu orang kepercayaannya Mas kan? Aini.
Kamu harus percaya sama saya.
Ini semua pasti fitnah Erlanda.
Saya dengar selama ini kalau Erlangga itu adalah musuh dalam hidup saya ini.
Dia sengaja berbicara seperti itu karena dia tahu kamu berada di dekat dia.
Dia sengaja ingin menghancurkan kita, Aini.
Jangan kamu dengar akal-akalan dia.
Jangan kamu.
Jangan kamu dengar.
Aku nggak percaya sama Mas. Aku nggak percaya sama Mas Prabu. Tega kamu selama ini bohongin aku. Kamu tuh udah hancurin hidup aku, Mas.

Rizky ini.

Aku teringat sama.
Ini semua bisa ngobatin sedikit kerinduan aku sama ayah.
Kamu kenapa, sayang?
Saya meluk Bapak sebentar aja, Pak.
Ngerasain kalau bapak ini memang ayah saya.
Andai orang yang berdiri di hadapan aku ini adalah ayah.
Andai Pak Prabu ternyata memang nggak pernah bunuh ayah.